Ratusan ibu rumah tangga di Jember, Jawa Timur.
Tertipu arisan fiktif hingga ratusan juta rupiah.
Penipuan berkedok membeli arisan.
Dengan membayar separuh harga dari arisan yang dijanjikan.
Ini awalnya berlangsung lancar.
Tapi ketika uang terkumpul dalam jumlah besar.
Pelaku sulit ditemui.
Polisi masih mencari keberadaan pelaku.
Yang diduga membawa kabur uang para korban.
Korban penipuan arisan fiktif.
Terus mendatangi Polres Jember hingga Kamis pagi.
Mereka melaporkan uang yang hilang.
Setelah membeli arisan separuh harga.
Dengan tujuan mendapat keuntungan dua kali lipat.
Pelapor arisan fiktif ini.
Mengumpulkan uang hingga ratusan juta rupiah.
Dari orang yang akan membeli.
Adapun setiap koordinator tersebut.
Rata-rata memiliki pengikut di atas 25 orang.
Secara global dapat kami simpulkan bahwa.
Yang bersangkutan, para korban ini.
Menyerahkan uang dengan iming-iming.
Ada menang undian, ada menang arisan.
Sekali dapat dua kali lipat.
Dua kali dapat dua kali lipat.
Tiga kali yang bersangkutan.
Nah, di situ ada sekitar 6 sampai 7 orang.
Tadi yang melaporkan kepada kami.
Dengan nominal kerugian berbeda-beda.
Ada yang 40 juta, ada yang 120 juta.
Ada yang 300 juta.
Sebelumnya sejumlah ibu rumah tangga.
Menjadi korban penipuan arisan fiktif.
Mereka mengaku sejumlah uang dibawa kabur.
Oleh pelaku bernama Kiki.
Warga Tegal Pakis.
Kalibaru, Banyuwangi.
Salah satu pelapor, Eva.
Membawa bukti transaksi melalui bank.
Ke rekening pelaku.
Akibatnya ia kehilangan uang Rp168 juta.
Yang telah dikumpulkan dari tetangganya.
Untuk membeli arisan.
Sekarang orangnya sudah lari, nggak ada.
Sudah dicek ke rumahnya, Mbak?
Dua kali saya malah tambah ngecek.
Teman saya juga sudah berapa kali ke sana.
Pertama sih ada.
Cuma dijanjeni sebelum Lebaran dibayar.
Masih dapat berapa.
Terus setelah itu.
Ya sudah, nggak ada.
Dia sudah tidak ada sama keluarga.
Sama bapak ibunya.
Nomor HP nggak pernah dihubungi?
Nomor HP ndak ada wis, Mas.
Kini polisi terus memburu keberadaan pelaku.
Selain meminta keterangan dari tetangga pelaku,
Polisi melakukan pencarian di kampung halaman pelaku.
Saiful Kusmandani, Jember.